Inilah tari gunungan yang dibawakan oleh para penari pria dari Sanggar Greget Semarang.
Meski hanya pentas kecil di padepokan, para penari tetap berdandan dan mengenakan kostum lengkap.
Hal sama juga dilakukan oleh para penari perempuan yang membawakan tari Manggar Warak yang menjadi simbol khas kota Semarang.
Pentas tari ini sengaja digelar Sanggar Greget sebagai tolak ukur anak didik dalam berlatih.
Kreasi demi kreasi pun terus dilakukan agar tidak berhenti hanya karena pandemi.
Dalam menghadapi COVID ini, kami mencoba.
Tetap eksis, utamanya kami bersama anak-anak ini menggelar sebuah pementasan meskipun dengan daring dan tetap tatap muka.
Aturan-aturan protokol kesehatan.
Namun tanpa mengurangi semangat dan gairah.
Ini dalam melestarikan, mengembangkan tentang budaya tradisional.
Khususnya tari karawitan dan tembang.
Karena digelar di masa pandemi,
Pentas tidak melibatkan penonton sesuai dengan protokol.
Protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Sementara bagi orang tua peserta didik yang ingin menonton,
Dapat menyaksikannya lewat media sosial YouTube. Latihan adik-adik kurang maksimal karena dengan protokol kesehatan seperti masker, face shield, ini kan mungkin mengurangi kemaksimalitasan adik-adik.
Sebelumnya, Sanggar Greget melakukan kreasi.
dengan menjelaskan kesehatan covid sembilan belas
Beberapa tarian seperti tarian Corona,
Tari Kamurkan Kamulyan.
Sanggar Greget merupakan sanggar tari ternama di kota Semarang.
Yang kerap membawa misi kesenian ke mancanegara.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.